Kasus pembunuhan Sugianto, pengusaha pelayaran yang tewas ditembak di Kelapa Gading, akhirnya terungkap.
Total ada 12 tersangka dengan otak pembunuhan wanita berinisial NL.
Tak lain merupakan karyawati bagian keuangan di perusahaan milik korban.
NL mengaku dendam karena kerap dicaci maki dan dilecehkan korban.
Ia juga berkilah pernah diancam akan dilaporkan korban ke polisi dengan tuduhan menggelapkan uang pajak perusahaan.
NL akhirnya meminta suami berinisial R atau M untuk merencanakan pembunuhan yang melibatkan 8 tersangka lain.
NL pun memberi upah 200 juta rupiah untuk menghabisi nyawa korban.
Jadi sempat berpapasan, ya, berpapasan. Setelah memastikan kemudian saudara DM ini berbalik arah dan langsung melakukan penembakan 5 kali.
Penembakan 5 kali mengenai punggung dan kepala.
Jadi tiga tembakan inilah yang kemudian menyebabkan yang bersangkutan itu meninggal. Ya.
Sebelumnya pada 13 Agustus 2020, Sugianto tewas ditembak di depan ruko di kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Peristiwa penembakan ini terekam kamera CCTV.